Menjelang pemilu 2024, tensi politik nasional dinilai beberapa pihak mengalami peningkatan.
Politikus PDI Perjuangan Maruarar Sirait mengusulkan Presiden Joko Widodo.
Untuk mengumpulkan tiga bakal calon presiden yang akan bertanding pada pemilihan presiden 2024.
Selain dapat menurunkan tensi politik, pertemuan tiga bakal calon presiden.
Yakni Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, dan Anies Baswedan.
Diharapkan bisa membuat rakyat Indonesia nyaman.
Melihat jalannya kontestasi politik pada pemilihan presiden 2024.
Hal itu bertujuan membuat suasana perhelatan politik di tanah air lebih sejuk.
Usulan ini disampaikannya di sela-sela ibadah syukur ulang tahun pernikahannya.
Yang ke-26 di Gedung Mulia Raja Jatinegara, Jakarta Timur pada Rabu malam.
Semoga dengar Pak Jokowi, kalau boleh Pak Jokowi bisa sekali-sekali ngajak Mas Ganjar, Mas Prabowo, Mas Anies, ya ngopi, ngobrol-ngobrol di istana atau tempat lain. Dan ya.
Menyampaikan bahwa negara juga tidak seperti yang dikatakan banyak orang, ya.
Pasti jujur, adil pemilunya.
Dan itu akan memberikan kesan yang baik buat Indonesia.
Baik soal kepastian hukum maupun kepastian ekonomi.